Udah, gak usah malu-malu segala nih ya.
Di sini tuh cuma ada gue, lo, dan lo.
Udah gak usah malu-malu.
Air yang kita gunakan ini adalah air sabun.
Boleh ditambahi dengan wewangian.
Ini air sabun dan ada wewangian.
Awas lu ya, gue bukannya mayit.
Gue belum siap mati.
Enak aja lu. Awas lu pada lu. Gua belum mati. Ini main-main doang. Gua belum mau mati. Ini main-main doang. Gua belum mati. Siapa yang Vi, Afif, Vi. Main-main doang.

Bukan masalah beli. Ini barang-barang berharga nih.
Banyak kenangannya. Heh Tom, gue bawa ransel. Kalau gue nggak bawa ransel, boleh-boleh.
Opi gimana? Kita tinggalin aja, Pak.
Tahu si Obi mah ke mana?
Kan dia kabur duluan kayaknya.
Pokoknya jam 12 malam kita kabur.
Tapi kan saya harus nyari penerjemah surat balasan dari Fatin dulu ini.
Itu mah gampang.
Kalau udah di luar, kita cari ntar penerjemah.
Itu nggak pegel ya?
Kalian gak tau heels?
Ya ampun, kalian itu hidup di mana sih?
Dalam tempurung, tau nggak?
Gak tahu kehidupan glamor di luar sana.
Atau jangan-jangan di sini nggak boleh pakai make up juga lagi?
Bukannya nggak boleh.
Tapi lebih tepatnya nggak boleh berlebihan.
Hal ini untuk menghindari perbuatan tabarruj.
Yaitu perbuatan berlebihan dalam menampakkan perhiasan dan kecantikan.
Seperti kepala, wajah, dada, tangan, betis.
Dan anggota tubuh lainnya yang memang seharusnya wajib untuk ditutupin.
supaya gak memancing
Supaya nggak memancing.
Iya, karena Rasulullah bersabda,
Apabila ia keluar dari rumahnya.
Setan senantiasa mengintainya.
Hadis riwayat Tirmizi dinilai sahih oleh Al-Albani.
Oh my God, guys, gue bisa mati berdiri di sini.
Kalian tuh cewek bukan sih?
emang kalian gak pengen keliatan cantik gak pengen makeup gitu
Ntar kalau nggak laku gimana?
Gimana laki-laki itu bisa kenal kalian kalau kalian tuh ngumpet dan gak cantik?
Kenal laki-laki aja nggak boleh.
Kita berdoa saja dan percaya sama takdir.
Selama kita baik, insya Allah jodoh kita juga baik.
Gimana lo tau cowok itu baik? Kenal aja enggak.
Nih ya, jodoh itu harus dicari biar dapet yang spesial.
Biar gak nyesel seumur hidup.
Jodoh itu gak akan ke mana-mana kok.
Ya elah, kalau gini caranya mah kapan dapet jodohnya?
Mereka ini kelewat polos.
Kayaknya gampang gue pengaruhin sama gue peralat nih.
Come on girls, kalian tuh cantik.
Apalagi kalau ditambah makeup yang bener.
Artis aja kalah.
Udah, gak usah malu-malu segala nih ya.
Udah gak usah malu-malu.
Ini warnanya pink.
Lo pakai lipstiknya.
Di sini tuh dilarang memakai make up.
Perhiasan dan sepatu yang berlebihan seperti itu.
Ini semua koleksi gue.
Lagian kenapa sih?
Banyak banget peraturan deh.
Nih ya, kita itu hidup di zaman modern.
Lagian ya, setiap wanita itu udah kodratnya.
Selalu ingin terlihat cantik.
Ngerti gak sih?
Zaman semodern apa pun.
Sebagai muslimah kita tuh harus sesuai fitrah.
Tuntutan Al-Quran dan juga hadis.
Cantik itu bukan hanya sekedar fisik.
Tapi cantik yang menurut Allah cantik.
Apabila Allah menyuruh menutup aurat,
Maka menutup aurat itu cantik.
Apabila Allah menyuruh kita bersikap sopan santun,
Maka bersikap sopan santun itu cantik.
Apabila Allah menyuruh kita bersikap malu.
Maka bersikap malu itu cantik.
Kalian kan tahu, sekarang itu sudah jamnya tidur. Kasihan tuh Uyun. Jadi nggak.
Tidur juga kan? Iya, Fatin. Kita minta maaf ya.
Kita ya. Sudah, kalian tidur ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kunci dibawa? Kalau gue mau kamar mandi gimana?
Nanti bangunin saya aja ya.
Awas,